Sudah berbagai upaya dilakukan, tetapi penyebaran COVID-19 meningkat masif di tiga daerah itu. Pemberlakuan PSBB akan dilakukan secepatnya setelah mendapatkan izin dari Kementerian Kesehatan.
Maka tadi bersama-sama kami mengambil kesepakatan.
Bahwa hari ini sudah saatnya di Kota Surabaya.
Di sebagian Kabupaten Gresik.
Dan di sebagian Kabupaten Sidoarjo.
Sudah saatnya diberlakukan PSBB.
Masing-masing kota dan dua kabupaten ini.
Ditambah dengan tim dari Polda dan tim dari Kodam.
Juga dari DPRD.
Akan membahas secara detail.
Dari draft peraturan gubernur yang sedang kami siapkan.
Nanti juga akan ditindaklanjuti dengan peraturan wali kota dan peraturan bupati.
Tentu ini akan kami teruskan.
Melalui surat resmi kepada Menteri Kesehatan.
Selanjutnya kita siapkan peraturan gubernur.
Selanjutnya akan disiapkan peraturan wali kota dan peraturan bupati.
Yang areanya kita sepakati masuk pada area PSBB.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menolak berkomentar.
Sementara Nur Ahmad Saifuddin, PLT Bupati Sidoarjo.
Mengatakan belum memutuskan wilayah mana di kabupatennya.
Yang akan diberlakukan PSBB.
Tetapi menurut dia, kemungkinan PSBB akan diterapkan.
Di kecamatan-kecamatan yang jadi pusat industri.
Satu sisi kami pandang apa yang sudah kita lakukan.
Tingkat kedisiplinan, kesadaran masyarakat juga sangat kurang sekali.
Oleh karena itu, kami kira langkah yang baik juga untuk PSBB.
Hanya kita harus nanti menghitung, memetakan terhadap dampak sosialnya.
Itu yang kita harus berani menghitung.
Sampai saat ini. Karena langkah-langkah yang lain kami kira sudah cukup.
Jadi langkah yang terbaik adalah PSBB.
Dan PSBB sendiri kami kira kalau hanya Surabaya saja juga tidak akan efektif juga.
Sampai 19 April 2020, jumlah orang dengan positif corona di Jawa Timur mencapai 555 orang.
Surabaya menjadi penyumbang terbesar dengan 270 orang dan 29 meninggal.
Persebaran positif corona di Surabaya ada di semua atau di 31.
Di Sidoarjo, 11 dari 14 kecamatan.
Serta Gresik, 11 dari 18 kecamatan terkonfirmasi kasus positif corona. Rangga Umara.